Parno, ntar Bu Mama Seleb tahu kalau kemarinan tuh dia dibohongin.
Ntar dia marah lagi, ntar tersinggung, ntar urusannya panjang lagi.
Ntar kalau lu kenape nape sama Warno.
Kalau bapak lu meninggal gimana?

Yang di pinggir jalan tuh, ya.
Kalau belum digosok. Now it's Mane. He's got it, and he's got shapes to shoot. And the ball's come out. Circle.
Kapok lu. Bu, Bu, gawat Bu, gawat banget.
Siapa yang meninggal?
Mama seleb, Pak.
Bukan juga. Itu mama seleb mau datang ke sini.
Aduh, ini gawat banget, Bu. Terus gimana dong? Kita harus ngapain?
Emangnya jadi gawat apaan sih?
Ya kan gampang, tinggal pindahin bajunya Warno lagi ke sini ke kamar lo.
Bu, masalahnya kali ini Mama Seleb tuh bukan cuma dateng.
Tapi nginep juga.
Bagus atuh.
Pak Toharinya nggak ikut.
Ayo beres-beres buruan.
Eh, bu, bu, bu, bu, bu.
Bapak masih mau ngobrol sama Acil.
Ntar kalau Acil ngobrol sama bapak lagi urusannya jadi panjang.
Eh, bu, bu.
Berisik dong.

Dikasih tahu malah ngeyel ya.
Udah diem aja, gak usah berisik.
Udah, pindah aja yuk. Sini ribet banget. Ya.
No, yang di pinggir jalan ya.
Kalau belum digusur.
Jangan pada kabur, belum pada bayar.
Udah tenang aja, nanti semuanya gue yang bayarin.
Kamu itu dari mana aja toh?
Kok baru diangkat?
Ini Warno lagi main bola sama Beb Cantik.
Bukannya Acil itu ada di rumah?
Kita main bolanya di rumah.
Di halaman belakang.
Mami mau ngomong sama dia.
Kamu jangan bohong ya.
Kamu lagi main PS toh?
kamu lagi main ps
Dasar anak kadal.
Ngapain kalian masih di situ?
Kok main PS?
Ini Warno udah mau selesai kok.
Kamu pulang sekarang.
Mami mau ke rumahmu.

Warno lagi di jalan.
Weh. Defenses are doing what they should, but it's going to take good
Dikit lagi dah.
Aduh, kok makin panas ya?
Eh, apa ya?
Mas, gue cabut dulu ya.
Katanya mau bayar anak-anak.
Acil gak mau sekamar sama Warno.
Kalau lu kagak sekamar lagi sama si Warno.
Ntar Bu Mama Seleb tahu.
Kalau kemarinan tuh dia.
ntar dia marah ya
Dibohongin.
Ntar dia marah.
Lagi.
Ntar urusannya panjang lagi.
Kalau lo kenape nape sama Warno.
Kalau bapak.
Kalau meninggal gimana?
Ibu jangan ngomong kayak gitu dong.
Terus sekarang Acil harus gimana?
lu sekarang aja harus gimana
Ini kopernya.
Gede banget.
emang mami mau nginep sebulan
Ya Mami kan perlu buat bawa baju ganti, Pi.

Baju buat berangkat.

Kan buat berangkat.
Ini baju buat ganti sampai di sana.
Ya harus ganti dong, Pi.
Ini baju dipakai habis mandi sore.
Habis mandi masa nggak ganti baju?
Ini baju buat tidur.
Ini baju buat pagi.
Udah gini aja.
Sekarang lu tetap sekamar sama si Warno.
Ntar begitu Bu Mama Seleb naik ke atas masuk ke kamarnya.
Laki lu keluar tuh lewat jendela.
Balik lagi ke kamarnya.
Ya kalau mama selebnya tidur di atas.
Kalau mama seleb tidurnya di bawah gimana?
Ya lu atur dong, Acil.
Lu bilang sama Bobo Mas Seleb.
Kamarnya udah disiapin.
Di atas udah disiapin khusus.
Yang namanya udah disiapin khusus kan.
Gimana caranya dia lompat, Bu?
Jendelanya di tralis.
Pergi dulu, Bu. Eh, mau ke mana lo?
Sil pusing.
Sas.
Yang nyusun.
Anduknya kurang, masa bawa satu, kan mandinya dua kali.
Nih, bawa tiga aja dah.
Kali aja ada yang jatuh, kan kotor.
Ih, papi lebay.
Kok dimasukin lagi anduknya?
Gak usah nelpon teman-teman lo lagi.